Oke, kita ke informasi selanjutnya.
Dalam 5 tahun terakhir, TNI Angkatan Darat terus memodernisasi persenjataannya.
Satuan Artileri Medan pun tidak ketinggalan membenahi sistem senjatanya.
Dan kini Satuan Artileri Medan memiliki berbagai macam meriam dan roket yang canggih, akurat, dan sangat mematikan.
Inilah meriam Caesar kaliber 155 mm buatan Prancis.
Artileri ini telah mengisi Batalion Artileri Medan TNI Angkatan Darat sejak tahun 2014.
Meriam ini dapat menjangkau sasaran sejauh lebih dari 30 km dengan akurasi tinggi.
Sistem pembidikan pun telah terkomputerisasi dan menggunakan teknologi balistik terbaru.
Selain itu, Korps Artileri Medan TNI Angkatan Darat juga telah dilengkapi sistem roket Astros buatan Brazil.
Sistem roket ini telah teruji di medan perang dan dibeli oleh negara maju lainnya.
Sebuah roket bisa menjangkau sasaran lebih dari 50 km dan menghancurkan sasaran seluas 1 hektar.
Bahkan TNI Angkatan Darat berencana melengkapi sistem Atros dengan roket yang dapat menjangkau sasaran sejauh 300 km.
Masih ada satu lagi meriam yang akan melengkapi artileri medan TNI Angkatan Darat, yaitu meriam swagerak M109.
Seperti Caesar, meriam ini dapat menjangkau sasaran sejauh sekitar 30 km.
Saat ini, meriam M109A4 masih dalam proses penerimaan oleh TNI AD.
Berbagai sistem senjata baru yang lebih canggih, akurat, dan mematikan tersebut telah mengisi jajaran kesenjataan artileri.
Menggantikan sistem senjata yang sudah tua.
Tentunya alat-alat ini membutuhkan sistem operasional yang berbeda daripada yang lama.
Oleh karena itu, termasuk doktrin-doktrin ini juga berubah, Pak.
Inilah tugasnya salah satu staf Pusen, yaitu Dir Bindok.
Untuk membuat doktrin ya disesuaikan dengan alutsista yang baru.
Dan disesuaikan juga dengan alutsista-alutsista oleh kecabangan lain.
Selain mendapat doktrin dan mempelajari strategi, para awak atau personel TNI harus dimodernisasi.
Sebab sistem operasi meriam terbaru membutuhkan kemampuan pengoperasian komputer dan teknologi informasi.
Selain memperoleh pelatihan dari pihak pembuat senjata,
Dilakukan kerjasama dengan lembaga tinggi dalam negeri untuk modernisasi pelatihan.
Kita sudah melaksanakan juga kerjasama dengan pihak ITB.
Yang saat ini akan berjalan dalam penyiapan kelas modern.
Yaitu kelas integrated dalam hal penyiapan alutsista-alutsista modern.
Salah satu contoh yang sedang kita kembangkan dengan ITB adalah bagaimana menyiapkan kelas itu dalam bentuk hologram nantinya.
Lebih jauh lagi, kerjasama dengan lembaga pendidikan dalam negeri juga menghasilkan berbagai macam sistem senjata pendukung operasionalisasi pasukan artileri.
Modernisasi sistem.
Senjata maupun pendidikan dari artileri Medan dilakukan tidak hanya dengan bekerja sama dengan pihak luar negeri.
Tapi juga dengan lembaga pendidikan dalam negeri seperti dengan pihak ITB, dan hasilnya adalah kendaraan taktis seperti ini.
Kendaraan taktis hasil penelitian dan pengembangan Pusdik Armet dan ITB ini dinamakan Sapta Pangrungu.
Kendaraan tersebut memang tampak tidak dilengkapi senjata.
Namun, Sapta Pangrungu memiliki alat yang dapat mendeteksi asal tembakan meriam musuh sehingga lokasinya diketahui dan bisa segera dilakukan penembakan balasan.
Teknologi sistem senjata terus berevolusi menjadi semakin canggih, cepat, akurat, dan mematikan.
Sebagai institusi pertahanan, sewajarnya TNI mengatasi ketertinggalan.
Sebab semakin canggih sistem senjata, tingkat ancaman pun semakin besar.